Anda kembali di Prime News, Presiden Joko Widodo menyatakan
Pemerintah akan mengejar pihak-pihak yang membuat data dan juga nama desa palsu.
Untuk mendapatkan dana desa.
Mereka yang terbukti mendaftarkan desa fiktif akan ditangkap.
Presiden mengatakan mengurus puluhan ribu desa memang bukan pekerjaan yang mudah.
Negara kita ini kan memang negara yang besar ya.
Negara yang besar, 514 kabupaten kota ini gede.
74.800 desa ini juga banyak.
Manajemen mengelola desa sebanyak itu tidak mudah.
Tetapi kalau informasi benar ada desa siluman itu.
Mungkin hanya desanya hanya dipakai plang saja, tapi desanya nggak bisa saja terjadi.
Karena sekali lagi, dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote ada sebuah.
Pengelolaan yang tidak mudah.
Tapi tetap kita kejar agar yang namanya desa-desa yang tadi diperkirakan, diduga itu fiktif, ketemu, tangkap.